Belum, Bu, belum, Bu. On the way.
Provinsi Jawa Tengah nih.
Itu yang namanya petugas partai.
Jadi kan waktu saya jadikan.
Pak Ganjar. Itu kan orang.
Katanya ibu kalau nggak ada.
Nggak ada orang mestinya.
Ya udah aja gitu.
Dan kita fight.
Sekarang dia tak suruh lagi jadi.
Itu. Jadi yang untuk Jawa Tengah.
Yang pertamanya tetap Pak Ganjar Pranowo.
Dulu waktu yang kenal kan.
Umur membawa rambut lebih progresif.
Jadi sekarang aku lihat.
Dar, kok kamu luwih uwanen?
Ini yang sedang saya tunggu-tunggu.
Wakilnya sebetulnya udah ada.
Tapi kok belum datang.
Nah ya udah nggak apa-apa deh.
Kalau lihat Pak Ganjar itu kan tagline-nya.
Mboten korupsi, mboten ngapusi.
Selalu menepati janji dalam artian.
Pokoknya aku bilang, "Jar, titip dong wong cilik tuh."
Sehingga program kredit khusus itu dibuat.
Sehingga pelaku UMKM tanpa agunan dan biaya administrasi.
lalu ada kredit khusus itu dibuat
Tani.
Untuk para petani.
Lalu 3 kali berturut-turut mendapat penghargaan dari KPK.
Sebagai pemerintah daerah.
Dengan tingkat kepatuhan laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Untuk mewujudkan birokrasi yang bersih.
Yang namanya Jawa Timur.
Sudah antara Mataraman dengan Tapal Kuda.
Lalu yang namanya sekarang.
Saya sudah berkomunikasi.
Dengan Pak Said lah.
Dengan Mbah Kiai Maimun Zubair.
Untuk tahu nih.
Kali ini mau tak kasih juga deh.
Supaya tahu kenapa.
Jadi waktu awal reformasi.
Kan saya tahun 80-an itu telah akrab dengan yang namanya Gus Dur.
Kami mempunyai pandangan yang sama.
Sehingga dengan demikian juga antara Bung Karno dan NU.
Keluarga besar saya itu.
Di Bengkulu itu.
Dari pihak ibu.
Persahabatan yang memang telah akrab.
Padahal dia itu sampai hari ini.
Telah diberi sebuah gelar.
Dari NU, Nahdlatul Ulama.
Artinya tidak pernah dicabut.
Yaitu Waliul Amri ada Rory Bisaukah.
Yaitu artinya pemimpin bangsa Indonesia.
Yang wajib dipatuhi perintah-perintahnya.
Ya, makanya mereka hanya ketawa, udah jangan didengerin Bu, uang ngomong.
Lo kok uang ngomong nggak boleh didengerin?
Ya tolong juga di.
Bersihkan dong bahwa hal itu tidak benar.
Kok enak aja langsung PKI.
Sekarang turun ke PDI Perjuangan.
Orang pikir tuh bukan PKI kayak nama, bukan loh.
Itu kan singkatan.
Namanya Partai Komunis Indonesia.
Lah saya partainya, Partai Demokrasi.
Ideologi kami adalah Pancasila.
Jadi juga jangan dong orang tuh ngomong sembarangan.
Itu kan menghina.
Ini Pak Polisi dua-dua nih.
Kalau kayak gitu ditangkap dong.
Harus ada yang ngadu, Bu.
Iya deh sini tak aduin.
Memangnya jadi partai itu gampang?
Sekarang lihat aja.
Kan sedang lagi.
Artinya kan ada.
Loh, kok terus diviralkan yang kayak gitu?
Terus seenaknya aja orang ngomong.
Sampai Pak Jokowi pun.
Pak Jokowi sampai bilang, walah dek.
Kamu itu jadi karena gara-gara PDI.
Perjuangan juga dibilang.
Orang tuanya Cina.
Lah orang tuane Cina.
Lah orang saya kenal sama ibunya.
Dapat kayak gituan terus nggak berharga bapak saya itu.
Tolong dong kalau kamu tuh PDI Perjuangan.
Bukan PKI kita, PKI udah nggak ada.
Jelas-jelas nama aja beda loh.
Kok malah meneng e?
Saya sampai gregetan.
Siapa sih yang mainin, selalu maininnya kalau gitu tuh PKI melulu.
Kalau mau namanya tempur, mau fight.
Tapi itulah jantan gitu.
Aduh, jangan cengeng gitu dong.
Ini wartawan tulis.
Nih, Ibu Mega bilang jangan cengeng.
Kalau gini kalian melongo.
Tapi kalau udah nanti ikut-ikutan nulis.
Ini republik aja namanya Republik Indonesia loh.
Lo bayangin udah gitu dibilang orang PKI.
Untuk apa sih yang namanya hukum di Indonesia, konstitusinya ada?
Namanya presiden itu mesti jadinya kayak apa, diperiksa tahu enggak?
Yang periksa kesehatan, periksa dulu biodatanya, jelas enggak dari partai terlarang apa tidak.
Karena saya pernah dibegitukan.
Sebagai presiden, calon presiden, wapres segala.
Apakah pernah mengikuti hal-hal terlarang di Indonesia? Tidak pernah.
Coba loh, terus apa gunanya ya?
Terus seenaknya aja.
Artinya nggak ada orang yang mau belain.
Orang buktinya orang nggak benar.
Para politisi segala, saya tidak mengatakan bagaimana ya.
Tapi berpolitiklah yang bagus.
Janganlah nanti kalau sudah.
Sampai ada yang bilang.
Ibu Megawati itu Islamnya tidak asli.
Jadi saya pusing lah, saya tanya, nih kalau ini sebetulnya quote.
Tapi kadang-kadang kan karena.
Yang pimretnya itu kan.
Kalian yang jantan kenapa sih?
Nuwun sewu ya.
Nek Islam ono sing asli sama enggak asli, Pak.
Kitabe iku apa ya kaya ngono to, Pak?
Ibu Mega mengatakan kalau urkan itu kali.
Masa kata-kata seperti itu diiyakan saja?
Mau jadi apa republik kita?
Kalian disebut katanya anak muda generasi.
Ini kan di TV.
Coba tolong dengarkan Ibu.
Apa nggak bisa kamu punya karakter Indonesia?
Bahwa kita punya Pancasila itu kan supaya apa?
Supaya terjadi kedamaian di republik ini.
Udah gitu mbok ya.
Kalau mau jelek.
Orang tuh ada buktinya gitu.
Ya buktikan aja saya.
Kamu carilah sana.
Saya udah pernah dipanggil polisi.
Jadi kalau dipikir saya ini manusia yang unik menurut saya sendiri.
Dulunya dibenci, udah gitu dirindu.
Dikejar-kejar, panggil kantor polisi 3 kali.
Sampai Pak polisinya sendiri bingung.
Apa yang mau ditanyain?
Loh, memang saya kan jawab.
Pernahkah Anda ikut dengan partai terlarang?
Pak, nama saya kan jelas Pak, Megawati Soekarno Putri.
Jadi bapak saya itu ya Bung Karno itu loh, Pak.
Apa dianya pernah bikin partai terlarang, Pak?

Coba dong lihat di sejarah Indonesia.

Di kantor polisi aku.
Partainya aja namanya PNI loh, Pak.
Bapak tahu sejarah nggak? Saking jengkel saya polisi tak gituin loh.
Pernah dibawa ke kejaksaan itu.
Wah, kalau di Gedung Bundar itu ngeri loh, Bu.
Apa to Gedung Bundar tuh?
Lah saya kan nggak tahu.
Bener dah gua dibawa.
Bawa deh ke Kedung Bundar.
Oh, gedungnya yang bundar.
Saya kalau ingat.
Galak-galak lagi orangnya.
Itu jaksa-jaksa, biar ini ada yang dengar.
Kali masih ada orangnya.
Begitu aku jadi presiden.
Aku tanya sampai Jaksa Agungku.
Dulu orang yang meriksa saya ada nggak ya?
Waktu itu mau ada upacara di lapangan.
Dulu yang mereka saya ada apa enggak?
Waduh, Jaksa Agung saya sampai pucat.
Ibu mau apakan?
Ada apa tidak?
Ya udah kalau ada yang nggak apa-apa.
Cuman waktu aku jadi inspektur upacara toh.
Kan semuanya siap hormat.
Wah, seneng dah saya.
Aku pikir tuh orang ngeliat gua.
Sekarang mesti hormat dia.
Itu namanya kehidupan, tahu saudara-saudara.
Jadi molak-malik zaman itu.
Yang tahu hanya yang di atas.
Ini baru dapat berita mana dia nama orangnya.
Saya sendiri sampai geli.
Ya abis.
Sedang dalam perjalanan terus.
Jadi tiap kali ditanya,
Aku bilang pasangannya udah nunggu.
Cepet ke sini, orangnya keren loh.
Dia yang dikasih ini.
Anaknya Mbah Maimun sendiri.
Ini deklarasi jarak jauh.
Saya kenal dulu kan jadi dubes.